Orangnya sih cantik, Din.
Dan kalau nggak salah sih.
Gue pernah foto sama dia.
Kita foto yuk bertiga.
Biar ada kenang kenangan gitu.
Lagian kan ntar kan Opa bisa cerita sama teman-teman Opa.
Kalau Opa itu pernah foto sama penyanyi fenomenal sejagat Antero Raya.
Jessica dan juga Irfan.
Apa aku tanya sama Randy ya?
Randy kan tunangannya Jessica.
Coba aku telepon Randy dulu deh.
Ajakin dia bicara.
Iya, maaf mengganggu kamu.
Bu Rosa pasti akan bicara lagi.
Lanjutkan waktu itu.
Tapi saya masih ada urusan yang lain dulu, Bu.
Mungkin setelah itu saya bisa ketemu sama ibu.
Di Parisian Cafe.
Sama, Bu.
sampai jumpa lagi
Ya.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Marah nih.
Karena
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Angkat.
sampai jumpa lagi
Kak.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Gua. Hah?
karena teleponenya gak diangkat
kalo teleponnya gak diangkat
Kamu ditelepon gak diangkat.
Kamu pikir
Gak khawatir apa sama kamu?
Ya, aku minta maaf, bukan salah Mas Randy kok.
Aku yang mau, aku yang gak mau pulang.
Aku mau nemenin Mas Randy.
Nyelidikin soal peneror keluarga Alfahri, Kak.
Mengenai peneror itu?
Tadi malam kita ngikutin temen.
Si peneror itu ke rumahnya.
Terus ceritanya panjang, nanti aku ceritain.
Mas Randy harus pergi sekarang.
Ini ada urusan.
Lo gak macem macem sama adik gue kan semalam?
Gak mungkin ngelakuin itu ke Catherine.
Kak, apaan sih?
Gak percaya sama aku?
Kalau gue salah, gue minta maaf.
Dan thanks udah nganterin adik gue ke sini.
Kalaupun Catherine lagi sama saya.
Saya pasti jaga Catherine dengan baik.
Eh, yaudah, kamu cerita itu gimana?
Ya udah ya di dalam.
Kalau gitu saya permisi.
Sekarang saya harus hubungin Om Irfan.
Tadi siapa, Jess?
Dia itu temannya Elsa.
Dulu juga pernah datang ke Harapan Kasih.
Tadi tuh kenapa Jess bisa ketemu dia?
Gara-gara Jess kan ke toilet.
Terus ada kecoa.
Aku teriak-teriak deh.
Eh, dia datang nyamperin, tolongin aku.
Kebetulan banget ya.
tidak ada yang mau
Om.
Bisa ketemu.
Saya perlu bicara dengan Om.
Dan ini sangat penting.
Yang mau dibicarakan Randy apa ya?
yang mau dibicarakan randy apa ya
Oke, kita ketemu di Sunset Restaurant.
Satu jam lagi ya.
Alhamdulillah baik. Kamu apa kabar, Kak?
Alhamdulillah baik juga.
Iya, katanya suami lu keselak.
Makanya dia buru-buru.
Gue juga ketemu sama temennya Elsa di sana.

Temennya Elsa waktu di rumah rehabilitasi yang di Bandung itu loh, Din.
Kan dulu gue sempet nemenin Ricky ke sana.
Untuk jengukin Elsa.
Makanya gue sempet kenal sama temen-temennya Elsa.

Apa jangan-jangan Kak Rafael ketemu sama Jessica Mir?

Kak, kamu tau gak ciri-cirinya?
Seperti apa si Jessy itu?
Atau kamu ada fotonya nggak?
Maaf, tapi ini tempat duduk saya tadi.
Oh, ini tempat duduk Ibu.
Ntar kita lanjut.
Mohon maaf, ibu-ibu, bapak-bapak, saya terlambat.
Kita mulai meeting hari ini.
Kak, soal teman
Elsa yang ketemu sama lo di Stanford Coffee.
Ingat nggak ciri-cirinya seperti apa?

Kakak sempat fotoin nggak?
Orangnya sih cantik, Din.
Dan kalau nggak salah sih.
Gue pernah foto sama dia.
Kita foto ya bertiga.
Biar ada kenang-kenangan gitu.
Lagian kan ntar kan Opa.
Bisa cerita sama teman-teman Opa.
Kalau Opa itu pernah foto sama.
Penyanyi fenomenal sejagat antero raya.
Terus kita mau foto pakai kamera siapa?
Kan kita nggak boleh bawa handphone di sini.
Lagian ribet.
Ntar fans Neneng pada telpon.
Satu lagi, satu lagi.
Terakhir. Opa tangannya di sini.
Udah nih.
Bagus kita, cakep cakep.
Ya kita serasi tahu.
Kirimin dong ke HP Neneng.
Tadi katanya nggak punya handphone. Punya.
Tapi HP Neneng itu canggih banget.
Jadi kalau mau kirim foto harus pakai gelombang.
Kalau cuma pakai wifi doang nggak bisa, nggak mumpuni.
Gitu ya?
Gue pernah foto sama temen-temennya Elsa.
Tapi bentar ya, gue cari dulu.
soalnya fotonya udah lama banget
Banget.
Tadi gue ketemu sama nih cewek di Stanford Coffee.
Ya ampun iya, ini bener-bener Jesse.
Dan dia juga bilang katanya dia punya sepupu yang ngajar di kampus ini.
Gue sih udah sempet nanya, cuman dia belum jawab.
Selamat siang, Pak.
Pak Randy sudah menunggu di ruang VIP, Pak.